Sebuah survei digelar oleh Populi Center untuk mengungkap tren dukungan publik di Jakarta.
Terhadap sejumlah nama bakal calon gubernur DKI Jakarta periode 2017 mendatang.
Survei ini melibatkan 400 responden di 6 wilayah DKI Jakarta.
Dan hasilnya bakal calon gubernur incumbent atau Ahok.
Ini adalah survei awal karena masih banyak juga pemilih yang belum menentukan pilihan.
Serta memilih untuk tidak menjawab.
Jumlahnya menjadi kian banyak seiring dengan bertambahnya pilihan bakal calon gubernur.
Dan sepertinya masyarakat tidak ingin cepat-cepat menjatuhkan pilihan.
Dan memilih menunggu untuk melihat seberapa.
Kompeten bakal calon gubernur yang lain.